Mau ngobrol di mana sih? Sini deh, ikut aku. Emang kita mau ke mana sih? Wow. Ini apa, Mil? Gimana, kamu suka nggak? Duduk dong. Oke, No. Tapi intinya aku nggak
Bisa nerima lamaran kamu. Gak apa-apa, Mit. Aku bisa mengerti perasaan kamu. Kalau kita mencintai seseorang, kita harus tetap
Bahagia. Meski orang itu memilih orang lain. Tapi enggak, Mit. Aku enggak akan pernah menyerah. Aku yakin suatu saat kamu akan
Bisa mencintai aku. Dan sampai hari itu datang, aku akan tetap menunggu kamu, Mil. Ciluk. Bah. Ketawa anak mama pintar ya.
Sayang, kamu harus cepet gede biar kita bisa main bola bareng, sayang. Iya, kaki kamu harus lincah biar tendangannya kuat ya. Muah. Biar
Nanti kamu bisa jadi pemain bola kayak Christian Ronaldo maksud Mama. Iya, kalau Christian Sugiono kan pemain sinetron. Ya sayangnya.
Terus nanti kalau kamu udah gede, kamu mau jadi apa? Mau jadi pemain bola atau mau jadi pengusaha kayak Om Milo? Yang penting nanti kamu kalau sekolah harus pinter ya, biar pinter kayak Om Milo.
Tuhan, aku makin gak bisa nahan perasaan ngeliat ini semua. Sekarang aku benar.
Benar tahu kenapa Kak Arvino sangat mencintai Mita.

Kamu kok diem aja sih? Ayo dong turun. Kaliannya belum pulang. Siapa juga yang mau ketemu sama Alia?
Aku tuh mau ketemu sama kamu. Udah Dedi, aku tuh lagi males.
Aku kan udah jauh-jauh datang. Ayo dong turun. Di, aku tuh lagi nggak mau diganggu. Udah deh, mendingan kau
Dia kalau udah kerja lupa sama waktu. Dia itu kan bukan tipe perempuan yang suka ongkang-ongkang.
Supaya buburnya dingin, jadi kamu lebih enak makannya. Coba. Udah, biar aku aja, nggak apa-apa kok. Udah nggak apa-apa, aku aja. Kan kita bisa ganti-gantian. Kamu makan dong.
Kamu nggak pernah makan nanti kurus. Disangka nggak pernah dikasih makan sama mertua. Mit, nanti Papa minta identitas kamu masih ada ya? Mana punya dia identitas? Ya, Papa tahu KTP kamu kan terbakar pada waktu kecelakaan.
Tapi buku nikah kamu kan kamu masih simpen kan di rumah di Ciamis itu? Ya, Papa tahu KTP kamu kan terbakar pada waktu
Ciamis itu. Oh, maaf Pak sebelumnya. Tapi buat apa ya? Oh, untuk surat adopsi. Adopsi? Ya, kalau nanti kamu nikah dengan siapa pun, Papa pingin Vino menjadi bagian dari keluarga Papa. Tapi Pak, Vino benar-benar cucu Papa. Nanti pasti
Tapi kalau kamu, kelihatannya makin senang ya kalau anaknya tuh diasuh sama orang lain.
Punya hati nggak sih kamu sebenarnya?
Aduh, gimana ngejelasinnya ya?
Vino kan memang beneran cucu Pak Prayoga dan harus tetap mendapatkan haknya di sini.
Mita, mungkin maksud Papa itu supaya Vino ada kepastian hukum aja.
Kalau perlu aku anterin kamu ke Ciamis deh, ya, untuk ambil buku nikahnya.
Maaf, Pak. Waktu itu suratnya ikut terbakar waktu kecelakaan bis.
Eh, kalau bohong tuh ya jangan kebangetan. Ada sih buku nikah dibawa ke mana-mana.
Waktu itu Mas Arvino sengaja membawa surat itu untuk meyakinkan ke Mama dan Papa bahwa kita benar-benar udah resmi menikah.
Papa tahu rencana Arvino kok.
Anak kita kan sudah lama nggak tahu kabarnya.
Kalau kamu memang tidak punya identitas lain,
Besok atau kapan, saya bikin saja surat kehilangan di kantor polisi.
Ayo Diandra, pikir Diandra. Gimana caranya membalikan situasi ini?
Wisnu harus menderita, bukan aku yang menderita.
Kalau sampai Wisnu menikah sama perempuan gembel itu, liatin aja.
Berarti Wisnu harus mati.
Dan perempuan gembel itu akan menjadi janda sebanyak dua kali.
Biar dia tahu betul gimana rasanya kehilangan orang yang dia cintai.
Mama seneng deh, Vin.
Bentar lagi kamu udah diterima secara sah sebagai cucu mereka.
Dan kamu akan menerima hak yang seharusnya kamu dapetin, Nak.
Setelah itu Mama bisa ngelanjutin hidup Mama.
Dan wujudin cita-cita Mama.
Mama juga ngantuk.
Apaan sih, Mil?
Bikin jantungan aja.
Aku pikir tadi Mbak.
Kamu pikir aku siapa?
Enggak, bukan siapa-siapa.
Kok kamu bisa masuk kamar sini sih?
Kan kamu udah janji.
Mil, nggak bisa besok aja ya.
Aku tuh sekarang ini ngantuk banget.
Ya, padahal kan aku udah nunggu seharian, Mit.
Sini deh, ikut aku.
emang kita mau ke mana sih

Gimana?
gimana kamu suka banget
Aku mau ngasih tahu kamu.
Kalau aku sekarang ngomong ini dalam keadaan sadar.
Nggak mabuk seperti kemarin.
Tapi aku udah gak bisa bendung perasaan ini lagi, Mit.
Aku udah gak mikirin lagi siapa kamu.
Dan aku udah gak peduli kamu itu mantan istri siapa.
Aku mencintai kamu, Mit.
Sampai jumpa.
aku mau ngasih tau kamu